Saat ini yang bersiap-siap akan menerima vaksin adalah selebritas Raffi Ahmad yang memang kita tahu sebelumnya diumumkan juga akan mengikuti vaksinasi.
Terlihat sedang bersiap-siap untuk menerima vaksin dan ini adalah situasi terkini terkait vaksinasi yang pertama kali dilakukan di Indonesia.
Vaksinasi nasional COVID-19 dimulai pada hari ini, tepatnya hari Rabu 13 Januari 2021.
Tadi pada pukul 9.30, Presiden Joko Widodo adalah yang pertama kali menerima vaksinasi ini.
Lalu diikuti dengan Ketua IDI, ada perwakilan PBNU, dan juga tadi sebelumnya ada Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto dan juga Kapolri.
Dan ini kita lihat selebritas Raffi Ahmad yang sedang bersiap-siap, di mana ada 4 meja terlihat dalam prosesi vaksinasi ini.
Meja yang pertama adalah untuk pendaftaran dan verifikasi data peserta vaksin.
Lalu meja selanjutnya akan dilakukan proses screening anamnesis, pemeriksaan kesehatan dan juga cek fisik sederhana yang dilakukan sebelum penyuntikan vaksin.
Di meja ketiga, pemberian vaksin dan vaksinasi.
Lalu setelahnya meja terakhir adalah meja transit begitu.
Di mana para penerima vaksin ini harus menunggu 30 menit terlebih dahulu untuk monitoring, memantau efek vaksin setelah disuntikan.
Yakin terhadap vaksin COVID-19 ini dan turut mensukseskan program vaksinasi di Indonesia.
Saat ini sedang kita saksikan juga Menteri Kesehatan kita Bapak Budi Sadikin sedang dilakukan pemeriksaan tekanan darah dan suhu.
Kali ini Raffi Ahmad sudah berada di meja ketiga untuk segera dilakukan vaksinasi.
Raffi Ahmad akan segera disuntik vaksin COVID-19.
Dan Raffi ini mewakili anak muda semua.
Agar siap, mau, dan turut mensukseskan program vaksinasi nasional.
Ya, kita lihat sama-sama Raffi sudah memberikan kode jempolnya.
Dan menandakan bahwa dia baik-baik saja, nyaman.
Dan dia pun juga akan menunggu selama 30 menit untuk dilakukan.
Melakukan monitoring dan observasi.
Baik, Bapak Ibu, selain Menteri Kesehatan, Panglima TNI, Kapolri, Sekjen MUI, Kepala BPOM, dan berbagai pemuka agama.
Yang telah hadir pada hari ini.
Yang nanti juga akan menjadi peserta vaksinasi tahap kedua dan ketiga.
Kita tahu nanti juga akan banyak sekali yang hadir ya.
Ada perwakilan dari buruh, pengusaha, pedagang pasar,
Nanti kita akan berbincang.